Mungkin benar-benar diamini oleh pasangan Lenggogeni Faruk dan Halilintar Anofial Asmid. Oke, Mas, silakan. Kini 11 orang anak mereka menemani hari-hari pasangan yang sama-sama berasal dari Riau ini. Dipimpin si sulung Atta Halilintar, kakak beradik yang kerap disebut kesebelasan ini memilih YouTube sebagai wadah kreasi mereka.
Tak sekedar menggunakan karya,
Kreativitas mereka di YouTube ternyata juga menghasilkan uang yang tidak sedikit.
Miliaran rupiah telah mereka raup dari berbagai konten kreatif yang mereka buat.
Seperti diari atau vlog.
Sampai di Solo pacaran dulu. On the darkest day.
Hingga keusilan-keusilan atau biasa disebut prank.
Yang dilakukan antar anggota keluarga.
Ragam konten yang mereka sajikan membawa nama Gen Halilintar.
Menjadi salah satu dari deretan teratas YouTuber paling populer di Indonesia.
Bahkan belum lama ini mereka beserta YouTuber lainnya.
Diundang bertemu Presiden Joko Widodo.
Indonesia. And I want to be president too. Aku mau jadi presiden juga. Take a minute and see yourself in the mirror.
Ini merupakan salah satu buah dari upaya kedua orang tua mereka.
Menurunkan jiwa kemandirian dan wirausaha yang sebelumnya mereka miliki.
Apa kabar Anda pemirsa?
Yuk langsung kita buka Good Morning selengkapnya.
Ini 1 jam penuh makna loh.
Banyak loh tamu-tamu kita pada hari ini.
Tamu terbanyak di Good Morning sejauh ini.
Selamat pagi semua.
Morning. Pengen salaman tapi ntar habisin durasi kayaknya. Kayaknya sampai Salaman dulu. Pakai iya ya boleh?
4, 5, 6.
Tadi lihat nggak beritanya kayak gimana?
Tentang keluarga Halilintar.
Walaupun ada yang
Beberapa yang dilebih-lebihkan kayaknya.
Kita mau bahas.
Tentang bagaimana kan ini Hari Anak Nasional gitu.
Tadi ada satu kalimat.
Yang saya juga ingat dari.
Berita yang pertama adalah tentang bagaimana membuat
Masing-masing anak ini mandiri begitu. Mungkin.
Bapak bisa jelasin dulu, Pak.
Bagaimana keluarga Halilintar itu menanamkan.
Pesan supaya bisa.
Mandiri di keluarga besar ini.
Mandiri itu dari mesti ada confident.
Itu mesti dari.
Ada keyakinan pada diri sendiri.
Keyakinan pada orang tua.
Kemudian keyakinan sesama.
Sama mereka adik kakak beradik. Ya.
kemudian juga keyakinan yang paling penting
Keyakinan pada Tuhan.
Itu asalnya mandiri.
Anak-anak ini kan semuanya pada ini ya.
Pada talkative, berani juga.
Di layar juga saya lihat di YouTube juga.
Kayaknya udah kayak ini juga.
Seniman hebat gitu loh.
Semuanya punya part masing-masing dan punya kemampuan untuk berbicara yang baik.
Begitu, Pak. Nah, saya dengar juga Mas
Masing-masing di rumah punya tugasnya. Apa itu juga.
Jadi salah satu supaya mereka.
Dan juga tanggung jawab. Betul.
Jadi kemandirian mesti ada latihan. Ibu cerita di rumah gimana? Gimana, Bu? Ya, jadi gini, memang kan kita ini no maid, no babysitter. Biasanya ibu nih paling tahu nih. Iya. Yang tahu di rumah. Iya. Jadi semua hand in hand as a team. Keren. Keren. Jadi nggak ada babysitter sama sekali? Ya, jadi nggak ada babysitter, nggak ada asisten rumah tangga, nggak ada. Nggak ada nanny juga sama sekali? Jadi Rumah tuh udah kayak hotel. Oh. hotel management ya. Ada laundry. Chef, boynya juga, Oh gitu. Ya. Coba yang housekeeping mana housekeeping? Housekeeping, angkat tangan. Angkat tangan housekeeping. Housekeeping. Oh, itu housekeeping. Housekeeping. Housekeeping ada banyak di rumah. Ah, bosnya dia. Bosnya nih, bosnya. Nah, ini bos housekeeping kita. Bosnya dia. Ya. Asistennya mana asisten? Asistennya nih, asisten. Asisten, angkat tangan. Housekeeping. Berdiri, angkat tangan. Ah, lucu dia. Right hand please. Di sini juga ada tukang. Tukang apa? Tukang apa? Ini tukang. Maintenance. Tukang teknisi. Oh. Maintenance. Iya. Ada chef. Where's the chef? Ada chef, chef tangan, chef. Wih. Oke, laundry keeper, laundry keeper. Keren. Laundry keeper. Oke. Di sini juga ada mandornya. Mandornya mana? Mandornya. Mandor. Itu Pak, Bapak. Oh iya. Ini berarti mandor yang tukang titah-titah aja gitu ya. Jangan lihat ke belakang. Iya, tukang iya. Ini gimana gimana? Enak banget ya? Yang nyuruh aja kerjanya. Enak banget ya? Dulu dia udah muter dulu. Iya. Oh gitu. Ya, sekarang dia. Oh. Katanya sih udah muter. Nah, seru ya, seru ya, seru ya. Naik jabatan jadi.
Ya, karena itu juga yang bikin kita penasaran kan dengan anak.
Sebanyak ini, kemudian juga ada satu hal yang akhirnya mereka hasilkan.
Lewat media sosial YouTube. Iya, siapa tahu nanti bisa berbagi inspirasi juga buat keluarga.
Besar, banyak rezeki gitu. Dan penghasilan besar. Oke, sesaat lagi.
Good morning. In my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. You are My sunrise on the darkest day, got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly. You put me telling I love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you sing it on my ear, the only one I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán.
Voy acercando, voy armando el plan. Solo que.
Repuso. Oh yeah. Ya, ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido me pidiendo más. Es que tu malo sin ningún apuro. Despacito, quiero yo te rápido para despacito. Deja que te
Si te pido un beso, vendámoslo. Yo sé que está besando. Debo.

Bom. Preparé mi mente para ver cómo.

Empecemos lento, después sereno. Pasito a pasito, suave, suavecito. No.
Pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza.
Fiqueres Malaysia con delicadeza. Pasito, pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza, un rompecabezas, pero pa' montarla así tengo la pieza.
Sigue cosas solo para que si no estás conmigo.
Despacito, quiero tocarte despacito. Firmo en las paredes de tu corazón, hasta tu mente entera manuscrito. Quiero ver velar tu mente, quiero ser tu ritmo para mostrar mi mente tus lugares favoritos, favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar sus tareas y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you sing it. Aduh, padahal masih asik goyang loh ini. Tapi saya dengar di sini ya. Despacito.
Despacito. Tapi tadi ada beberapa lirik yang kayaknya berubah deh, Bu. Dirubah, iya. Jadi ini liriknya kan sebenarnya Kenapa sih dirubah segala?
Mengandung konten dewasa. Jadi itu juga kehadiran Gen Oke.
Di YouTube, karena kita ingin menjadikan konten-konten yang aman untuk semua umur. Jadi.
Cover Gen Halilintar juga semua lirik-lirik kalau ada mengandung konten dewasa kita sudah bikin
Menjadi suitable for all ages, sesuai untuk semua umur. Ah, I see. Itu kan gak gampang ya ngerubah lirik gitu supaya bisa masuk ke nadanya. Iya. Oh iya, jadi itu perlu keterampilan tertentu. Itu gimana?
Karena mau cari rhyme-nya, kemudian memilih wording, pemilihan kata yang
Tepat, apalagi ini bahasa Spanyol kan. Betul. Wah, itu jadi Itu terus Umi, Mami sendiri dia langsung hubungin ke Spanyol langsung biar untuk memastikan ya, karena kita buat perubahan.
Liriknya. Takutnya ada grammar yang salah, bla bla bla gitu kan. Jadi kita memastikan langsung ke sana. Perfecto. Jadi tapi pada intinya artinya pun mirip-mirip ya. Secara garis besar artinya jadi apa Despacito ala? Jadi Despacito kan perlahan-lahan, slowly. Jadi kita rubah kepada
Kita arahkan kepada perlahan-lahan menghayati setiap nikmat lahir dan batin, mata, tangan.

Lagu ini sudah di reaction sama seluruh dunia, sampai orang.
Udah hampir 6 juta. Hampir 6 juta. 6 juta. 6 juta itu karena itu ya, kalau enggak bisa 10 juta. Karena terlalu viral, jadi dari Latin melimited tidak bisa dilihat dari handphone.

Katanya pendapatannya juga besar dari punya YouTube seperti ini. Ya nggak sih? Sekarang ada berapa
Subscribernya, Pak, di keluarga Halilintar ini? Ya, kalau Keluarga Kemarin baru menyentuh 1 juta. 1 juta. Keluarga. Subscriber ya. Yang channel keluarga. Kayak Atta kan 600 ribu.
Saya juga hampir 600 ribu, yang lain-lain. Di total kira-kira berapa? 3 juta 3 juta lebih. lebih. Hampir 4 juta. Itu baru subscriber, tapi yang tadi menyaksikan Despacito saja banyak sekali. Sudah 200 juta. 400. 400 juta 400 juta viewer. viewer. Bisa hampir 400 juta. Dan katanya
Juga pernah jadi trending nomor 1 ya di YouTube. Iya. Sorry. Kemarin baru Yang kita nyanyikan tadi. Lagu yang Despacito.
8 hari trending nomor 1. Benar nggak sih bahwa dengan subscriber segitu, viewership segitu dapat
Duitnya banyak. Gimana ya? Yang penting Coba, coba. Coba, coba, siapa yang mau jawab? Atta mungkin kayaknya Bagian keuangan mana ini bagian keuangan? Bendahara mana bendahara?
Belakangan kan sempat rame.
Income para YouTuber ya. Cuma yang mungkin berbeda, mereka kan melihat dari satu situs ya yang ada. Boleh sebut nggak nama situsnya? Jangan.
Jadi dalam situs itu diceritakan income kita jauh lebih besar dari yang realnya. Gitu. Jadi sebenarnya nggak segede-gede itu juga. Dan bahkan mengatasi YouTuber lain. Pokoknya ayah sama ibu saya ini kalau dan adik-adik dan abang saya ini.
Pengen bikin konten-konten yang positif di YouTube. Oke, jadi ini bukan buat Bukan. spread the good.
Money purpose ya. Ya, jadi tadi itu yang penting cukuplah buat makan sehari-hari.
Oh, oke. Jadi Ya iyalah. 11 Buat bayar gaji mandornya nih. Jadi purpose utamanya sebenarnya dari Palin, tapi Jadi yang penting
Kita mau sharing. Iya, Iya. Jadi sharing itu awalnya melalui buku. Nah, kenapa juga bikin buku? Kan kita juga bukan
Penulis. Tapi kan ketika kita traveling, semua orang tuh kok kayaknya ini kok unik banget ya keluarga anaknya.
11 jalan-jalan rame-rame, bukan deket-deket, jauh-jauh ya, sampai ke Kutub Utara juga kita jalan gitu.
Nah, terus mereka semua pegang kamera, pegang video, kayaknya kok mandiri-mandiri, nggak ada Kompak, togetherness-nya juga. Dan kompak lagi ya.
Solid gitu. Jadi orang minta sharing. Nah, jadi mereka minta sharing. Akhirnya kita terbitkanlah sebuah buku.
Atas tanggung jawab kita mau sharing ya. Nah, di luar dugaan dalam 100 hari 1000 media dalam
Negeri, luar negeri yang meliput. Nah, akhirnya bukunya pun booming ya. Bukan buku aja, lanjut ke media sosial. Dan
Kita iringi karena anak-anak sekarang nggak mau lagi buku semata-mata, mereka mau Visual. YouTube.
Jadi Pak Halilintar ngajak anak-anak, yuk kita ke YouTube. Jadi kita tampil di YouTube dengan membawa konten-konten.
Yang positif. Kemarin aja tuh pas yang reaction itu kan dari beberapa negara. Iya. Itu hampir semua tuh sampai langsung nangis, bener-bener. Oh, nggak pernah.
Biasanya kalau di YouTube, di sosial media gitu ada haters yang jahat-jahat. Ini pernah
Ngalamin nggak? Pernah sih, tapi alhamdulillah ya. Nggak tahu sih kan kalau orang yang menampilkan keluarga.
Itu susah di hate. Susah di Dan kita juga nggak pernah nyari musuh, nggak pernah nyari lawan, nggak pernah bikin.
Yang kayak sensasi yang memincut amarah yang lain. Jadi alhamdulillah sampai sekarang sih lebih banyak.
Nggak pernah terbayangkan kalau saya datang ke rumah dengan hiruk pikuk 11 anak. Ayo silakan.
Sudah pasti, tapi nanti usai jeda kita akan tantang Gen Halilintar yang namanya membersihkan pakaian-pakaian mereka yang banyak. Ini kan ada bagian housekeeping.
Coba kita kasih tantangan ya. Semuanya aja.
Betul, nanti ya di One Minute Tips.
Usai jeda, Good Morning tetap bersama kami.
Oke, pemirsa, seperti biasa.
Jadi kami akan hadirkan segmen One Minute Tips untuk
Tapi kali ini berbeda, kita akan menantang nih.
Salah tiga anggota dari.
Keluarga geng Halilintar.
Katanya kan udah bagi-bagi tugas.
Bisa pekerjaan rumah.
Coba kita buktiin di sini benar nggak nih atau enggak.
Oke. Jadi sebelum saya mulai.
Kita mulai dulu ya, ini dia One Minute Tips.
Jadi setiap hari.
Nah, ini kan kita selalu dipusingkan.
Dengan yang namanya menggantungkan baju.
Apalagi bajunya yang banyak. Berapa banyak baju?
Pasti di rumah banyak banget kan, lemari aja ada berapa? Banyak banget.
Lemari gak kehitung. Nyuci tiap hari. Nah,
Semuanya besi.
Supaya kuat ya.
Supaya kuat. Oh, kalau pernah kayu roboh semua.
Dengan menggunakan kabel T saja.
Kita bisa membuat gantungannya lebih efisien.
Jadi tempatnya pun nggak makan tempat kan di lemari.
Lemarinya juga bisa nggak terlalu banyak.
Atau bisa simpen-simpen untuk barang-barang yang lainnya ya.
Ini udah kayak jualan ya.
dan murah juga kayak terjangkau

Jadi satu gantungan bisa buat beberapa baju gitu kan?
Tidak menghabiskan ruang.
Yang ngepink nggak ada.
Ya, kamu.
Siapa yang paling cepat bisa dapat 5 ikat, nah itu yang menang. Oke.
1, 2, 3. Oke, jalan.
Tapi ini kelebihan gini nggak apa-apa.
Nggak apa-apa lah.
Oke, sesuai kreativitas ya.
Warnanya campur-campur juga bisa. Jadi gimana?
Udah aku mau kayak gini aja deh, kayak ini. Nggak boleh.
itu udah jadi
Jadi gantungannya silakan masukkan.
Masih butuh gantungan lagi?
Gantungin bajunya lagi.
Banyak gitu. Betul. Coba masukkan gantungannya dulu apa bajunya dulu coba.
Nggak pakai baju, apa yang digantung nanti?
Gimana nih kira-kira menurut teman-teman Gen Halilintar?
Daripada beli lemari yang banyak kan.
Kalau kayak gini satu space bisa buat 5-6 baju. Benar, benar, benar, benar.
Kayaknya anak kecil juga bisa. Nih. Iya kan?
iya kan memang
Jadi ini bisa saling bantu-membantu nih di rumah.
Masih mau di sini apa mau gabung ke situ?
Dipikir masih mau dibawa.
Bajunya siapa tuh mau dijual sama saudara-saudaranya.
Oke, ini katanya nih teman-teman semuanya nanti mau perform lagi ya?
Ada satu lagu lagi yang katanya juga khusus dibuat sama teman-teman Gen Halilintar.
Diubah juga supaya lebih easy listening untuk semua orang.
Ya. Semua umur.
Aman semua umur. Jadi
Anak-anak bisa nyanyi dengan tenang.
Jadi orang tua orang tua terharu, aduh makasih Gen Halilintar.
Jadi kalau denger lagu ini sama anak-anak bisa bareng-bareng gitu ya.
Nggak merasa berdosa.
Apa kata orang Amerika? Family friendly. Family friendly. Family friendly. Ada dua pertanyaan terakhir untuk Ibu.
Sama Bapak, kira-kira ada rencana punya anak ke 12? 12. Ada, tapi dari pabrik yang berbeda. Oh, pabrik berbeda. Dari mandor kayaknya. Pabrik yang berbeda. Oh, pabriknya sudah punya calon. Saya ya. Nah, itu juga saya mau tanya juga nih. Saya. Maksudnya kan banyak yang nanya. Kalau bukan Anda siapa?
Juga nih, apakah keluarga ini senormal keluarga lain, begitu ya? Kita nggak normal. Misalnya ini.
Yang udah dewasa-dewasa ini boleh punya pacar nggak sih?
Atau sudah punya pacar? Nah, itu.
Lama nih mau nikahnya? Kalau saya sih masih semoga didoakan aja. Oh, detik-detik menuju. Oh, nampaknya sudah.
Oke, kalau gitu sekarang kita ini ya, teman-teman mau, teman-teman lagi nih.
Apa nih lagu yang berikutnya? Ini Soul of You. Ini adalah penyesuaian dari Shape of You. Ed Sheeran. Lagu Shape of You dari Ed Sheeran. Aha. Tapi kita ganti liriknya jadi Soul. kita ganti jadi Kenapa diganti jadi
Jadi soalnya ini semua anak SD hafal lagunya. Oke, sebelum perform kita ngucapin terima kasih banyak. Sama-sama, terima kasih. Sama-sama sekali. Kita ketemu di CNN. Nanti kita sambung di CNN di USA ya. Keren. Ke US. Amin. Oke, sukses terus untuk Gen Halilintar, silakan. Ya, Silakan. Terima kasih banyak. The club isn't the best place to find a lover, so cafe is where I go. Me and my friends at the table doing talk, eating fast, and then we talk slow. You come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now.
Take my mind, stop the venom and on the jukebox, and I'm on salty cats. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade.